Oh, di rumah emak.
Inggih, Mbak Tati, Surti ke sana sekarang.
Gak usah, cuy.
Yaudah, kalau gitu Babe pamit ya.
UKM itu apaan?
Bayar 500.000.
Nggak jadi deh, Bu Nur.
Iya, saya emang perlu ikut.
Tapi saya juga ada kebutuhan.
Apa kabarnya lu?
Kurang baik, Pok. Saya baru berhenti kerja.
Kopi dah satu.
Nanti kamu mau di.
Jemput jam.
Ineke belum tahu. Nanti Ineke kabarin ya.
Oke deh. Mas Pur pulang dulu ya.
Mari Mas Pur.
Aduh Bu, maaf, saya lagi gak bisa terima pesanan kue.
Ada yang pesen kue.
Kenapa lu tolak? Terima aja.
Terus yang nungguin emak siapa?
Ya elah, kan lo bisa minta tolong si Surti.
terima pesanan kue
Tis.

Tua gua.
pek pvt aja aja dong
Dari tempat tidur.
Udah dibawa ke dokter.
Belum, gue kagak punya duit sama sekali.
Sebulan kemarin gue muter-muter nawarin motor kagak dapet apa-apaan.
Ya Allah, sabar ya, Jak.
Ini wajahnya pada kenapa?
Kayak gue dong, selalu bahagia.
Kalau menurut Tati, pesanan kuenya ditolak aja, Mak.
Kalau Tati bikin kue, yang ngurusin emas siapa?
Kan ada si Surti.
Surti yang jagain emak.
Surti yang bantuin lo bikin kue.
Yang jagain emak tetep elo.
Oh, di rumah emak.
Surti ke sana sekarang.
Gak usah, cuy.
Nggak punya.
Eh, Ani.
Ojek? Iya.
Ayo.
surrendissa jadi orang baru
Assalamualaikum, Mbak.
Waalaikumsalam, Mbak Surti.
Mbak Tati, kok sekarang bikin kuenya di rumah emak piye toh?
Oh, sakit apa Mbak Tati? Terus gimana keadaan emak sekarang?
Itu panas, diajakin ke rumah sakit nggak mau.
Walah, itu harus segera dibawa ke dokter, Mbak Tati.
Takutnya ada apa-apa, piye toh?
Emak kita bawa ke rumah sakit aja.
Iya, tadi juga saya udah bilang gitu, Mas Ojak.
Ayo, Tat, nggak perlu jadi ngeliatin abang begitu.
Emak gak mau dibawa ke rumah sakit, Bang.
Nah, terus ngapain lu nyuruh abang kemari?
Tolong anterin Mbak Surti belanja ke pasar.
Makasih ya, Mas Pur.
Tis, pinjem helm ya?
Helmnya baru saya cuci, Jak.
Es dawet dong cuy, biar hatinya adem.
Kamu apaan sih, John?
Tiap sebentar nawarin es dawet.
Bosen tau, John.
Masya Allah, badan emak tambah panas.
Badan lo makin panas.
Ya udah dibawa ke rumah sakit.
Ya kan tadi abang bilang begitu.
Mak mau dibawa ke rumah sakit ya, Mas Ojak?
Terus belanjanya nggak jadi, piye toh?
Kata istri saya, Mbak lanjut naik angkot aja ke
Pasarnya. Saya mesti balik lagi mau bawa ke rumah sakit.
Iya, Mas Ojak.
Masa? Kan ada saya sama kamu, John.
Tapi kan kamu gak pernah beli es dawet aku, cuy.
Jadi kehadiran kamu gak ada pengaruhnya, cuy.
Mak, Bang Ojak udah di
Lagi. Kan mau bawa.
Mak ke rumah sakit. Mak kagak mau dia.
Ntar sama laki lu. Ya udah.
Kalau gitu mak ke rumah sakit.